Tangis Karen pecah saat peti jenazah sang anak dimasukkan ke liang lahat.
Di tempat pemakaman umum Tanah Kusir, Jakarta Selatan, Minggu sore.
Sejumlah keluarga dan kerabat juga tak kuasa menahan kesedihan.
Saat pemakaman Zefania Karina yang meninggal pada usia 6 tahun.
Meski sudah menerima kepergian sang buah hati Karen Pooroe,
Mengaku belum mengetahui secara jelas kronologi jatuhnya sang anak.
Dari apartemen hingga meninggal dunia.
Dirinya menegaskan Zefania tidak suka balkon dan sangat takut ketinggian.
Keluarga masih, kita saja belum tahu kronologis jelasnya.
Apa yang terjadi terhadap anak saya.
Karena saya tahu sekali.
Anak saya itu tidak suka balkon.
Anak saya kalau tiap kali saya mau jemur pakaian atau apa di balkon apartemen.
Dulu saya juga ada apartemen.
I don't know, it's a big question mark aja buat aku.
Kita lihat pembuktiannya dari polisi.
Sebelumnya, Zefania Carina ditemukan meninggal dunia setelah terjatuh.
Dari lantai 6 balkon apartemen di kawasan Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Saat kejadian, Zefania berada dalam pengasuhan ayahnya.
Menurut Karen, sudah beberapa bulan terakhir dirinya tidak bisa menemui sang putri.
Karena akses terbatas dari sang suami.
Karen Pooroe menilai kelalaian suaminya dalam menjaga Zefania
Menjadi penyebab kematian putri semata wayangnya itu.
Karen menyerahkan sepenuhnya peristiwa ini untuk diproses hukum.
Ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.